Tapi surprisingly nggak ngerasain banget tuh ada bau-bau amisnya.
Tapi secara hakikat itu tidak bisa diterima oleh saya khususnya yang menyaksikan mereka.